Perhimpunan Dokter Forensik Indonesia (PDFI) menyerahkan hasil otopsi ulang jenazah Brigadir Yosua hari ini.
Apakah tim forensik menemukan fakta baru yang bisa mengubah arah penyidikan polisi?
Kita lihat dulu hasil otopsi pertama seperti yang dirangkum Harian Kompas dan berdasarkan keterangan dari kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua.
Kita tahu bersama bahwa otopsi pertama terhadap jenazah Brigadir Yosua dilakukan oleh tim kedokteran forensik Rumah Sakit Bayangkara R. Said Sukanto, Jakarta Timur.
Di mana jenazah Brigadir J tiba Jumat 8 Juli 2022 sekitar pukul 20.20 dan langsung dibawa ke instalasi kedokteran forensik.
Sekitar 2 jam, kemudian pada pukul 22.30 dilakukan pemeriksaan luar jenazah oleh dua orang dokter forensik dan seorang teknisi forensik.
Dari dokumen laporan otopsi berupa foto-foto, Brigadir Yosua ternyata ini masih mengenakan kaos yang sama.
Seperti terlihat dalam rekaman CCTV di rumah pribadi Ferdy Sambo di Jalan Saguling 3, Komplek.
Duren 3 Jakarta Selatan seperti yang sudah beredar viral terkait dengan CCTV ini.
Pemeriksaan luar terhadap jenazah Brigadir Yosua selesai pada pukul 23.40 dan dilanjutkan dengan melakukan otopsi.
Dan hasil otopsi ditemukan ada 7 luka tembak dengan 2 luka tembak di antaranya disimpulkan sebagai penyebab kematian dari Brigadir Yosua.
Yakni di bagian belakang kepala dan juga dada.
Di kepala sendiri.
Peluru masuk dari bagian belakang kepala sisi kiri dan keluar di hidung.
Tembakan ini menembus rongga tengkorak dan juga merobek jaringan otak.
Sementara dari luka tembak di dada diketahui peluru masuk di bagian dada sebelah kanan dan tidak ada luka tembak keluar karena anak peluru bersarang di jaringan bawah kulit punggung sisi kanan.
Luka tembak ini mematahkan iga kedua kanan depan dan merobek organ paru-paru sebelah kanan.
Selain dua tembakan yang mematikan tadi, ada 5 luka tembak lainnya di tubuh Brigadir Yosua.
Kita lihat yang pertama adalah luka tembak masuk kelopak mata kanan bagian bawah dengan luka tembak keluar pada selaput kelopak mata kanan bagian bawah.
Lalu yang kedua, luka tembak masuk di bibir bagian bawah sisi kiri dengan luka tembak keluar pada leher sisi kanan.
Luka tembak inilah yang akan menembus tulang rahang bawah sisi kanan.
Dan ketiga, luka tembak masuk pada puncak bahu kanan dengan luka tembak keluar di lengan atas kanan sisi luar.
Luka tembak masuk pada pergelangan tangan kiri sisi belakang dengan luka tembak keluar pada pergelangan tangan kiri sisi depan.
Luka tembak ini mengikis bagian ujung tulang radius.
Dan yang terakhir, yang kelima, luka tembak masuk pada jari manis tangan kiri sisi dalam dengan luka tembak keluar di jari manis tangan kiri sisi luar.
Luka tembak ini mengenai jari kelingking dan jari tengah tangan kiri serta mematahkan tulang ruas ujung jari.